Sadar, Bu. Saya memang gak pantas, Bu, buat Pak Gavin.
Itu kamu paham?
Saya minta sama kamu ya, tinggalkan Gavin.
Jangan rusak masa depan anak saya.
Saya ini memang cuma jadi beban buat Pak Gavin.
Saya janji, Bu, saya nggak akan ganggu Pak Gavin lagi.
Lakban mulut kalian. Jangan.
Murti boleh pilih Gavin.
Tapi ini anak-anak bakal gue bawa jauh dari Jakarta.
Gue jual nih anak biar nggak nyusahin.

mau gue buang

Apaan tuh anak?
Diapain tuh anak kecil?
Ntar gue dikira orang jahat lagi.
Oke, gue bawa ke rumah sakit aja deh.
Diam.
Masuk, masuk, masuk.
Masih kejam, masih.
Masih kijang, masih kijang, masih kijang.
Jalan, jalan, jalan, jalan.
Hei.
Oh iya, aku sekarang harus pergi.
Kamu jangan ke mana-mana ya.
Kamu di sini aja.
Kamu kenapa, Murti?
Kok kelihatannya banyak pikiran banget?
Tapi kayaknya ada yang berubah sama lo.
Mungkin karena dia udah lama aja jauh dari saudara-saudaranya.
Wajarlah, Murti.
Namanya juga anak-anak.
Kamu jangan khawatir ya.
Selama ada aku, kamu aman.
Kamu percayakan sama aku.
Ya udah, aku pergi dulu.
ngomong dua begitu banyak
mungkin karena aku yang nunggu
Loli, Loli, Loli anak ibu.
Udah azan. Ibu mau ajak Loli sholat berjamaah sama ibu.
Loli belum bisa sholat, Bu.
Ajarin ya, Bu.
Aneh, bukannya Loli udah pinter.
Bahkan udah ngerti wudhu sendiri.
Mungkin benturan di kepalanya kali ya.
Ya Allah, aku harus segera periksakan Loli ke rumah sakit.
Yaudah, gak apa-apa. Nanti ibu ajarin sholat ya.
Kita sholat ya sayang.
Sembuhkanlah Bagus ya Allah.
Angkatlah segala penyakitnya.
Ya Allah, aku mohon ya Allah.
Lindungilah ibu di mana pun dia berada ya Allah.
Kami dengan ibu.
ibu ngumpul sama hardnessnya
Agus harus cuci darah besok.
Berarti gue harus nunggu Bagus selesai cuci darah dong.
Baru mereka bisa gue bawa pergi jauh.

Ada apa, Bu?
Saya tunggu di depan.
Oli, Ibu mau keluar sebentar ya.
oli tunggu sini sendiri
Sebentar ya, Nak.
Saya sudah tahu semuanya dari Ranti.
Dengar ya, Murti.
Saya seorang ibu.
Kamu juga seorang ibu.
Sekarang saya mau tanya sama kamu.
Ibu mana yang mau anak laki satu-satunya.
Menikahi janda miskin punya anak empat seperti kamu.
Saya memang gak pantas, Bu, buat Pak Gavin.
Itu kamu paham?
Jangan rusak masa depan anak saya.
Saya ini memang cuma jadi beban buat Pak Gavin.
Saya nggak akan ganggu Pak Gavin lagi.

Om, di dalam serem banget.
Ya Om, tadi kaki aku ada yang narik.
Memangnya kalian berdua lihat apa di bawah tadi?
Kita lihat hantu duyung, Om.
Iya om, duyungnya serem banget.
Itu kenapa orang-orang pada lari?
Harusnya pada renang dong.
Kok pada histeris begitu sih?
Mungkin ada konser.
Itu kan suaranya Rafa.
Kamu habis ngapain sih?
Teriak-teriak gak jelas.
Untung aja kakak samperin.
Tadi Rafa liat ekor duyung.
Buka di situ.
Ah, kamu salah lihat kali.
Baju berenang zaman sekarang kan.
Udah kayak mirip duyung gitu.
Tapi beneran, Kak, nggak mungkin.
Rafa salah lihat.
Beneran Kak Rafa nggak bohong, ada di situ ekor duyung.
Kita pulang aja yuk.
Ya Ali, kita pulang aja yuk.
Aku udah merinding nih.
Beneran Kak Rafa nggak bohong, Kak.
Kita pulang aja yuk.
Yaudah deh, yuk kita pulang.
Eh, Pak Setio.
Sampai kaget gitu.
Pak RT gak ikut renang?
Biar warga aja yang berenang.
Eh, Pak Setio, maaf.
Kok Pak Setio kepikiran gitu?
Ngebeli kolam renang ini.
Yang sudah lama tutup.
Udah gitu dibuka lagi untuk umum tuh.
Ide dari mana, Pak?
Saya dulu itu pelatih renang, Pak.
Saya itu punya rezeki.
Makanya saya buka kolam renang di sini.
Karena biar Kampung Bumisari.
Gak kalah juga sama kampung-kampung yang lain, Pak RT. Wah.
Punya warga yang cinta banget sama kampungnya sendiri.
Membangun kampung untuk warganya sendiri juga.
Saya sih cuma pengen berbagi kebahagiaan aja, Pak RT.
Sama Kampung Bumisari ini.
Sampai punya ide nyewa Putri Duyung.
Menarik sekali untuk anak-anak loh.
Di mana Pak RT?
Tadi ada di situ lagi nangunjar lagi gitu.
Salah lihat kali, Pak.
Iya, kayaknya saya lihat tadi ada.
Gak ada, Pak RT.
Itu anak-anak semua di situ, Pak RT.
Kamu itu mau berenang.
Mau apa sih?
Kok heboh banget kayak gitu?
Udah pakai kacamata.
Banyak banget lagi. Eh, Zara, emang kamu bisa berenang ya? Enggak. Nggak bisa berenang, heboh.